Untuk menentukan figur yang akan diusung sebagai calon gubernur DKI Jakarta pada tahun 2017 nanti dalam pilkada.
Partai Demokrat menggelar tes kelayakan dan juga kepatutan para bakal calon gubernur.
Beberapa tokoh yang ikut dalam tes sebelumnya juga mendaftar sebagai bakal calon gubernur di partai lain.
Sandiaga Uno adalah calon yang pertama kali menjalani tes.
Selain Sandiaga, dua kandidat gubernur juga dijadwalkan mengikuti serangkaian tes.
Yakni ada Abraham Lunggana alias Haji Lulung dan Teguh Santoso.
Tes dimulai dengan pemaparan visi dan misi secara terbuka di hadapan 6 panelis dari internal Partai Demokrat dan juga akademisi.
Tes dilanjutkan tahap wawancara tertutup oleh panelis seputar permasalahan Jakarta dan solusinya di semua aspek.
Hasil tes ini, wawancara akan diserahkan ke Dewan Pimpinan Pusat Partai Demokrat.
Dewan Pimpinan akan memilih setidaknya dua nama calon gubernur.
Yang diusung Partai Demokrat.
masalah persoalan ekonomi mikro dan kemudian masalah tkm tingkat kerja masyarakat
Pengelolaan sampah belum melihat ada satu program kerja yang unggulan dalam pengelolaan sampah.
Masalah itu, terus masalah kemacetan, masalah persoalan ekonomi mikro, dan kemudian masalah TKM, tingkat.
Kerja masyarakat. Ini harus bersama-sama pemerintah di dalam.
Mengangkat lingkungan itu adalah kinerja yang memang upaya.